Kita mereference beberapa negara.
Di Singapura bahkan itu sudah begitu leluasa.
Berbagai negara lain juga seperti itu.
Sehingga ini juga menjadi referensi bagi kita untuk membuat kebijakan.
Saya pikir Pak Jokowi sudah memikirkan itu dengan baik ya.
Untuk bagaimana pengaruh hepatitis itu.
Ke depannya seperti apa, saran saya tanya kepada Menkes.
Karena Menkes juga melihat perkembangan dari negara-negara yang lain.